Kejaksaan Agung memeriksa sejumlah saksi dari Kementerian Pertahanan.
Menyusul penyidikan kasus dugaan korupsi pengadaan satelit slot.
Orbit 123 derajat bujur timur yang ada di Kemenhan.
Proyek satelit militer Kementerian Pertahanan ini diduga merugikan negara mencapai 800 miliar rupiah.
Siapa saja yang terlibat dan meraup keuntungan dalam proyek satelit militer Kementerian Pertahanan ini?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan anggota Komisi 1 DPR RI, Effendi Simbolon.
Selamat sore Bang Effendi.
Selamat sore, Pana. Selamat sore CNN.
Dan peneliti Transparency International Indonesia Alvin Nicola.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, saya mau ke Bang Effendi terlebih dahulu.
Bang Effendi, kasus dugaan korupsi pengelolaan satelit untuk slot orbit 123.
Yang terjadi sejak tahun 2015 di Kemenhan.
Apakah kemudian Komisi 1 sebelumnya sudah pernah mendengar?
Adanya dugaan korupsi yang merugikan negara hampir 1 triliun ini.
Bang Effendi, atau ini pertama kalinya Komisi 1 mendengar
Setelah Menko Polhukam membawa ini ke ranah pidana.
Ya, ini yang memang saya berkali-kali juga bertanya ya.
Kenapa kemudian seorang Menko Polhukam ya.
Kemudian merilis sepotong begitu loh.
Ya, padahal itu harus dijelaskan.
Lengkap.
Dari mulai hal ihwal kita punya satelit Garuda 1.
Kemudian kita kehilangan orbit.
Kemudian atau keluar dari orbit.
Kemudian dan seterusnya dan seterusnya.
Agar publik itu tahu bahwa kemudian ada.
Kemudian diduga ada korupsi.
Itu kemudian orang bisa memahami satu tarikan dari press release.
Menko Polhukam.
Tapi kalau seperti ini gaya Menko Polhukam, dan ini yang bukan kali yang pertama.
Yang kesekian kali hanya untuk apa ya?
Hanya sepotong di ujung yang kemudian jumping conclusion yang langsung mengatakan.
Tahun 2015 di Kemhan ada penandatanganan kontrak.
Tapi tidak ada dananya dan seterusnya dan seterusnya.
Harus lebih baiklah Pak Mahfud ya menjelaskan.
Bagaimana sebenarnya kedudukan dari masalah itu yang sebenarnya begitu.
Jadi bukan kasus atau dugaan korupsinya, bahwa itu mungkin ada dugaan.
Ya silakan proses hukum.
Tapi harus dijelaskan sejak awal gitu.
Karena itu panjang. Bahkan menurut saya yang paling pas itu menyampaikan adalah Menhan sendiri.
Ya, Menhan menjelaskan.
Bahwa kemudian misalnya ada.
Ada kerugian negara oleh karena kesalahan.
Oleh karena katakanlah penyalahgunaan kewenangan.
Nah, silakan Menhan sendiri yang menyerahkan itu ke proses hukum, begitu.
Tapi ini kan terlihat terkesan ya.
Menko Polhukam ini kemudian langsung menyimpulkan.
Ini loh, ada pejabat di Kemhan menandatangani tapi uangnya nggak ada.
Dia ngerti nggak sih bahwa
Itu semua diskresinya presiden itu.
Itu program pemerintah itu.
Program negara itu.
Jadi saya makanya heran juga kok semakin ke sini kualitas pejabat kita semakin ya kurang ini ya.
Semakin berkurang kualitasnya ya.
Akhirnya misleading semuanya.
Oke, Bang Effendi, terlepas dari gaya yang disampaikan itu jumping kalau menurut Anda.
Kemudian misleading karena tidak dijelaskan dari awal.
Kenapa kemudian Menteri Pertahanan yang sekarang tidak tampil ke publik menjelaskan?
Dan kalau memang ada dugaan korupsi, dia yang melaporkan.
Apa indikasinya menurut Anda?
Kenapa Kemenhan tidak mau membuka dugaan korupsi yang ada di dalam kementeriannya ini?
Ya mungkin pertama ya, mungkin pertama memang bukan korupsi.
Ya kan, kalau diurut dari awal ya.
Itu kan semula itu satelitnya yang punya Kominfo.
Nah, kemudian di ujung dari
Pemerintahan SBY itu keluar orbit.
Kemudian di zaman era Pak Jokowi di awal-awal.
Kemudian diupayakanlah untuk mencari yang hilang itu.
Tapi nggak bisa dan seterusnya.
Kemudian oleh ITU, itu International Telecommunication itu.
Bahwa diharuskan slot itu dalam waktu kurang dari 3 tahun.
Atau selambat-lambatnya 3 tahun harus diisi.
Nah, kita ada dua hal.
Kominfo kemudian menyerahkanlah slot itu kepada.
Kebetulan juga sudah cukup lama.
Kemenhan itu memprogramkan pengadaan.
Satelit komunikasi pertahanan sendiri.
Nah, kemudian setelah ditelaah,
Begitu banyaknya manfaat, fungsi, dan juga multiguna.
Yang bukan hanya untuk aspek pertahanan.
Dari mulai Mabes TNI sampai ke Koramil dan seterusnya.
Bahkan bisa digunakan untuk
Mengcover pelayanan kementerian lembaga lainnya.
Termasuk juga bisa digunakan untuk.
Komersil dan negara-negara ASEAN.
Nah, kemudian itu satu sisi.
Dilakukanlah pengadaan itu.
Pengadaan satelit itu.
Di sisi lain kita harus mengisi.
Untuk mengisi slot itu.
Tidak boleh itu kosong.
Nah, itulah yang dilakukan oleh.
Nah, dalam prosesnya itu.
Seperti diskresi lah.
Karena itu menurut Presiden.
Itu marwah kita itu.
Itu tol langit itu marwah kita.
Silakan itu ada.
Ada bisa dikutip di tahun-tahun 2015 dan itu.
Kurang lebih 1,3 triliun.
Itulah dikucurkan untuk.
Sebagai down payment.
Untuk beli pengadaan.
Pertahanan yang melingkupi.
Bisa dipakai untuk kegiatan lainnya.
Nah, di sinilah kemudian terjadi question mark itu.
Kenapa kemudian apakah ditarik?
Baik, Bang Effendi. 1,3.
Yang mana yang kemudian oleh
Saudara Menko Polhukam.
Ini prosesnya sepertinya.
Hanya urusan korupsi.
Anda tuh Menko Polhukam.
Jelaskan itu dari A sampai Z.
Rakyat ini ngerti.
Nggak usah Anda jumping conclusion begitu.
Baik, saya mau tanya ke Mas Alvin.
Kementerian Pertahanan sepertinya.
Mereka itu nggak ngerti sama sekali.
Aturan peraturan dan juga.
Ketaatan kepada peraturan.
Ini demoralisasi ini.
Saya mau beri kesempatan kepada Mas Alvin.
Mas Alvin, kalau menurut Bang Effendi bahwa
Kemungkinan tidak ada dugaan korupsinya.
Tapi kalau dari tadi penjelasannya Bang Effendi.
Bahwa ada diskresi yang dikeluarkan oleh Presiden Jokowi.
Kemudian ada pengucuran dari APBNP.
Apakah bisa terlihat di situ ada celahnya?
Karena tidak mungkin sepertinya.
Kejaksaan Agung menaikkan status.
Kasus ini menjadi penyidikan.
Kalau mereka tidak tahu.
Kronologisnya, duduk perkaranya.
Dan sudah mendapatkan alat alat bukti.

Saya sepakat dengan Bang Effendi.
Dalam konteks bahwa kasus ini sebenarnya yang dibawa oleh Pak Mahfud kemarin.
Menunjukkan bahwa prinsip anti korupsi gitu ya.
Dan due diligence dalam konteks tata kelola pertahanan kita.
Belum dijadikan jantung utama begitu ya.
Nah, hal ini sebenarnya kita bisa lacak.
Dalam sekian banyak kasus korupsi yang kita lihat dalam 10 tahun terakhir misalnya.
Melibatkan di sektor pertahanan kita.
Bahwa misalnya pertama kontraknya sangat bernilai tinggi.
Anak-anak kita kalau kita lihat dalam konteks yang lebih luas.
Pertahanan itu sangat mahal.
Nah, yang kedua sebenarnya dalam konteks pertahanan.
Kita juga melihat bahwa ada kerentanan.
Karena sektor pertahanan itu cukup mendorong atau mengusung prinsip-prinsip kerahasiaan ya.
Karena suatu informasi negara dan lain sebagainya.
Sehingga dalam kasus kasus korupsi yang melibatkan sektor pertahanan atau aktor militer,
Itu ada kerentanan yang lebih besar kalau kita bandingkan misalnya dengan korupsi di sektor lain.
Nah, dalam konteks ini misalnya.
Saya ingin menyampaikan juga dan berpendapat.
Jadi memang ada dua poin utama yang patut kita dukung, Mbak Nana.
Dalam konteks kerugian negaranya.
Itu tentu dalam kalau kita lihat sejarahnya tahun 2015 ya.
Memang yang pertama harus kita amati adalah memang sudah ada anggaran negara ya.
Yang dikeluarkan untuk pembiayaan sewa kepada kontraktor pertama.
Yaitu Avanti sekitar 491 miliar.
Dan kemudian berbagai anggaran terkait lainnya.
Misalnya anggaran mengenai konsultan gitu ya.
Atau bahkan sampai biaya arbitrase yang mengaitkan dengan perusahaan Avanti.
Dan yang kedua misalnya celah yang lain adalah.
Tentu putusan arbitrase internasional memang mewajibkan kita ya.
Akhirnya untuk membayar sekitar 280 miliar kalau tidak salah.
Jadi dua konteks tadi itu mungkin jadi pintu masuk awal ya.
Bagi Kejaksaan Agung untuk meneliti lebih jauh.
Nah, yang saya sepakat kemudian dengan Bang Effendi tadi adalah.
Kita memang perlu menunggu bersama.
Terutama dalam aspek.
Ada apa nih di balik pengalihan kembali ya?
Karena kan dari Kominfo ke Kemenhan terus kemudian dibalikan lagi.
Nah, itu kita perlu tunggu bersama.
Saya rasa dan itu bisa jadi salah satu informasi bagi kita semua.
Mbak Nana terkait dengan
Tapi ketidakterbukaan anggaran pertahanan selama ini.
Ini seperti kasus ini seperti puncak gunung es tidak sih Mas Alvin?
Bahwa memang dibutuhkan keterbukaan soal anggaran Kementerian Pertahanan.
Sehingga tidak tiba-tiba kemudian pemerintah digugat di pengadilan arbitrase internasional.
Kemudian masyarakat tidak tahu duduk ceritanya.
Ada dugaan potensi korupsi di sini.
Artinya kalau sejak awal ini transparan.
Anggaran Kementerian Pertahanan bukan hanya untuk pengadaan satelit saja ya.
Tapi untuk yang lainnya, apakah kemudian celah potensi korupsinya bisa diminimalisir begitu?
Iya, kami Mbak Nana, Transparansi Internasional.
Lebih dari 100 negara di dunia memang secara fokus itu salah satunya adalah meneliti.
Dan juga meninjau tata kelola sektor pertahanan di berbagai negara.
Nah, di Indonesia sendiri selama 10 tahun terakhir kami berusaha juga untuk mendorong tata kelola yang lebih baik.
Dari 2013, 2015, dan di tahun lalu.
Nah, hasil penelitian kami, indeks integritas pertahanan.
Mbak Nana, memang menunjukkan ada tiga dimensi ataupun kondisi ya.
Kenapa sih kemudian pengadaan misalnya ataupun sektor alutsista dan pertahanan kita itu terus rawan korupsi ya?
Nah, yang pertama itu tentu bicara soal tadi ya, transparansi informasi pertahanan.
Kita memang ada aturan khusus mengenai hal itu, baik di aturan undang-undang begitu ya.
Maupun di level Kementerian Pertahanan.
Tapi kadangkali, kerap kali tentu publik sulit untuk meninjau lebih jauh karena sering kali ada dalih rahasia negara.
Tentu kalau kita baca dalam konteks yang lebih luas,
Ada klasifikasinya tuh.
Jadi kalau bicara soal anggaran tentu hanya bicara soal taktik dan strategi perang.
Tapi di luar itu misalnya itu bisa kita akses.
Tapi kenyataannya itu.
Sering sulit. Nah, yang kedua itu bicara soal tadi ya.
Perlunya penguatan pengawasan independen.
Dan nah ini jadi momen sebenarnya bagi Bang Effendi dan kawan-kawan di DPR untuk memaksimalkan.
Fungsi parlemennya untuk memastikan.
Pengawasannya. Karena selama ini kalau kita lihat masih perlu dioptimalkan baik dari segi DPR misalnya.
Ataupun dari segi audit anggaran misalnya.
Yang ketiga tadi soal.
Kita tunggu dulu, kita potong dulu di situ Mas Alvin.
Saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda, tidak begitu clear begitu ya.
Saya mau kembali lagi ke Bang Effendi.
Bang Effendi, kalau memang berdasarkan data statistik dari Transparansi Internasional Indonesia.
Bahwa memang anggaran Kementerian Pertahanan ini sangat rawan sekali untuk dikorupsi.
Apakah kemudian Komisi 1 tidak menyadari itu juga, Bang?
Karena sudah ada banyak bukti tentu saja.
Yang dikumpulkan oleh tidak mungkin Kejaksaan Agung tiba-tiba menetapkan status kasus ini menjadi status penyidikan.
Kalau mereka tidak mengantongi bukti dan konstruksi hukumnya, Bang Effendi.
Ya, begini ya. Saya tidak pada posisi jurubicaranya Kemhan atau jurubicaranya siapa.
Kami di DPR pada waktu awal awal kejadian keluarnya Garuda satu.
Milik Kominfo dari Orbit.
Yang kemudian slot 1, 2, 3 Bujur Timur itu harus diisi dan ditawarkan ke Kemenhan.
Karena Kemenhan juga jauh-jauh hari juga membutuhkan ya.
Satelit komunikasi pertahanan untuk kemandirian pertahanan.
Dan juga bisa digunakan untuk seluruh fungsi yang ada di Indonesia ini.
Dengan harga kurang lebih waktu itu kurang lebih ya 11 triliun ya.
Dan kemudian itu melanjutkan program.
Kita selama memesan ini singkatnya ya, selama memesan itu.
Kemudian kita harus mengisi dummy satelit di slotnya ini. Itulah kita lakukan sewa yang kurang lebih nilainya itu 300 miliar saja.
Ya, dan di situ yang kita wanprestasi.
Saya juga bingung, kami di DPR kan dilaporkan.
Ini kan rencana-rencana kerjanya pemerintah.
Bukan ada rencana kerja kita.
Kita mengikuti dan mengawasi dan memberi persetujuan.
Nah, oleh karenanya kalau nggak salah 4 Desember keluarlah itu diskresinya presiden.
Dari situlah kemudian dianggarkan APBNP.
Memang tidak masuk dalam DIPA karena APBNP.
Dia adalah accident.
Nah, kemudian bulan Juni kalau tidak salah keluarlah itu 1,3 untuk digunakan sebagai pembayaran down payment.
Pengadaan satelit komunikasi pertahanan.
Nah, di situlah yang kemudian misteri itu.
Kenapa kemudian 1,1 dikembalikan?
Lapangan Banteng.
Ada apa yang 200 miliar?
Saya tidak tahu yang dimaksud oleh Pak Mahfud itu.
Karena kalau dia mengatakan bahwa itu Kemhan menandatangani tidak ada anggaran.
Saya kira harus dicari narasi yang bagus, Pak.
Polhukam ya.
Karena itu menuding nggak bagus.
Lebih baik ya jelaskan.
Jelaskan yang lebih strategis.
Karena Menko Polhukam itu ngurusin yang strategis.
Jadi jangan ini kalau Nana tadi nanya apakah ini semuanya Kemhan seperti ini.
Kami mengawasi dengan ketat.
Buktinya di zaman Pak Prabowo pun kami dengan ketat.
Walaupun kami tidak masuk dalam satuan tiga.
Tapi kami sangat terbuka.
Tidak ada yang tidak transparan.
Makanya setiap rapat saya paling terdepan meminta rapat dengan Kemhan itu harus terbuka.
Agar semua bisa mengerti.
Karena itu uang rakyat untuk kepentingan kita.
Selama ini rapat di Kemhan dengan Komisi 1 kalau bahas anggaran tidak terbuka, Bang.
Ya, saya masa saya paling depan selalu meminta itu dibuka, dibuka.
Tapi pada kenyataannya tidak terbuka.
Oke, kita harus break terlebih dahulu.
bang effendi nanti kita akan berbicara
Kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Bang Effendi Simbolon dan juga Mas Alvin Nicola.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber, Bang Effendi.
Saya mau tanya lagi ke Anda ya.
Bahwa Menko Polhukam Mahfud MD ini sudah meminta BPKP untuk melakukan audit begitu ya.
Dan auditnya itu hasilnya ada pelanggaran peraturan perundang-undangan dan negara telah dan bisa terus dirugikan.
Apakah menurut Komisi 1 ini tidak cukup untuk menjadi bukti awal bahwa ada celah korupsi di situ?
Karena BPKP hasil auditnya menunjukkan ada pelanggaran perundang-undangan dan kerugian negara.
Sekali lagi saya tidak.
Tidak pada posisi mengatakan bahwa tidak ada atau ada dugaan atau potensi korupsi.
Poin saya bukan di situ.
Bahwa itu eksesnya kemudian terjadi oleh karena proses yang kita wanprestasi.
Itu harus dijelaskan oleh Menko Polhukam.
Karena ini program pemerintah, program negara ini.
Ini diskresinya presiden ini.
Saya tidak mengatakan presiden di sini ikut bertanggung jawab.
Karena ini program bukan ujuk-ujuk begitu.
Makanya kalau orang mendengar, orang awam mendengar, mungkin juga dari ini transparansi juga kalau mendengar itu.
Karena saya lihat tadi penjelasan dia tidak masuk ke substansinya.
Kalau orang yang mendengar rilis daripada Pak Menko Polhukam itu,
Orang melihat, oh ada korupsi di Kemhan karena dia menandatangani kontrak.
Sementara anggarannya nggak ada. That's all.
Dia harus menjelaskan.
Ini dari mulai 2014, 2015 kronologis saya jelaskan.
Saya tidak tahu apakah dia memotong itu penjelasan, apa dia tidak tahu, apa dia pura-pura tahu.
Saya tidak tahu.
Tapi itu membuat misleading di publik.
Makanya Menhan juga harus bicara.
Panglima TNI juga harus bicara.
Jangan kemudian digiring begitu aja opini.
Seolah-olah oknum-oknum atau pejabat negara atau pejabat militer itu sudah melakukan.
Apalagi sudah dibuat breaking news 11 orang diperiksa.
Mbak.
Oke, baik. Saya mau tanya ke Mas Alvin. Oke.
Mas Alvin, kalau dari hasil audit BPKP yang diminta oleh Menko Polhukam.
Dan hasilnya bahwa ada pelanggaran perundang undangan dan kerugian negara di situ.
Apakah kemudian itu sudah cukup menunjukkan bahwa ada permainan anggaran di situ, Mas Alvin?
Saya rasa ada dua hal ya, Mbak.
Satu, dalam konteks.
Sejarah ataupun beberapa kasus lalu memang menunjukkan.
Saya jadi ingat beberapa kasus yang terkait dengan proses pertahanan.
Terutama yang waktu itu melibatkan Brigjen Teddy yang memang dalam kasus helikopter Apache.
Yang memang di sana telah dilakukan pengadaan begitu.
Tapi kemudian secara anggaran belum tersedia.
Nah, saya lihat memang pola-pola ini ada.
Dan memang itu umum terjadi ya praktiknya dalam korupsi di sektor pertahanan.
Jadi saya lihat yang pertama itu bahwa.
Modus misalnya dalam konteks penggembungan harga atau tadi ya.
Kontrak ketika misalnya anggaran itu tersedia dalam konteks rencana anggaran ya.
Dipa tadi, itu memang jadi salah satu hal yang memang sering kita temukan dalam kasus korupsi di pertahanan.
Nah, yang kedua saya kira dalam konteks temuan-temuan BPKP memang ini jadi pintu awal, Mbak.
Seperti yang tadi saya sampaikan di awal bahwa tadi.
Apa namanya, berbagai apa naiknya.
Tadi ya status menjadi penyidikan tentu mengindikasikan memang ada yang banyak hal yang perlu digali.
Jadi saya rasa itu penting, tapi masih sebatas temuan awal itu, Mbak, pintu awal. Gitu.
Oke, masih sebatas temuan awal tapi sudah menjadi bukti begitu ya.
Ataupun pintu awal bagi Kejagung untuk menaikkan status ini.
Terakhir Bang Effendi sebagai mitra kerja Kominfo, mitra kerja Panglima TNI, mitra kerja dari Kemhan.
Apakah kemudian Komisi 1 akan meminta penjelasan kepada Kominfo, Panglima TNI, dan juga Kementerian Pertahanan?
Menteri Pertahanan atas apa yang terjadi ini soal dugaan korupsi satelit militer Kemenhan?
Kami tidak akan minta kepada mereka karena kami juga dilaporkan secara periodik.
Ini justru ingin manggil itu Menko Polhukam.
Dia itu juru bicara Kejaksaan Agung ya.
Jadi tidak perlu ya Komisi 1 meminta penjelasan kepada tiga mitra kerjanya ini, jadi tidak perlu begitu ya?
Menhan dan juga Kominfo. Jadi tidak perlu, Bang.
Mbak, riwayatnya itu tertulis maupun lisan, baik di kami, di Kemhan, di Kominfo, zaman kemudian di Mabes TNI, itu lengkap.
Itu bahwa ekses kemudian ditemukan oleh si Menko Polhukam, itu silahkan diproses hukum.
Tapi dia harus utuh menjelaskannya.
Kemudian ada kemudian kan itu kan mendramatisir sesuatu.
Seolah-olah kerugian negara itu karena dalam tanda petik kealpaan pejabat di Kemhan.
Menandatangani yang bukan ada anggarannya.
Emang presiden memerintahkan untuk APBNP itu memang itu presiden nggak ada anggaran dari mana?
Jadi kita nggak perlu lagi meminta penjelasan dari siapa. Dari Menko Polhukam saya minta penjelasan.
Itu membaca sepotong.
Tolong jangan biasakan seperti itu. Karena apa?
Karena rakyat Indonesia ini, jangankan yang salah, yang benar aja belum tentu orang bisa memahami.
Baik.
Anda menyampaikan seperti itu. Ini coba lihat sepertinya heboh.
Seluruh dunia ada dugaan korupsi, kemudian langsung secara tegas meminta Jaksa Agung.
Nanti dulu, kamu lihat dulu di mana persoalannya.
Oke, Bang Effendi, waktu kita sudah habis.
Itu loh. Menko.
Dia pada posisi makro menyampaikan itu harus secara komprehensif.
Saya makanya heran, silakan Pak Menko Polhukam bicara di Komisi 1.
Nanti kita tunggu Menko Polhukam Pak Mahfud MD datang ke Komisi 1 memenuhi undangan begitu ya.
Untuk menjelaskan tidak sepotong-sepotong seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Effendi.
Tapi kita di sisi lain menunggu proses hukum, proses penyidikan yang sudah dilakukan oleh Kejaksaan Agung.
Karena status kasus ini sudah naik ke penyidikan.
Artinya sudah banyak saksi-saksi yang diperiksa.
Dan Panglima TNI juga sudah mempersilahkan kalau memang ada personil TNI yang akan diperiksa.
Nanti kita tunggu bagaimana proses hukumnya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Effendi Simbolon, anggota Komisi 1 DPR RI.
Dan juga Alvin Nicola, peneliti Transparency International Indonesia.
Sehat selalu Bang Effendi dan Mas Alvin.
Oke, terima kasih.